Jauh dari tanah kelahiran dan mengemban tugas di daerah konflik.
Tak menyurutkan semangat para prajurit Garuda yang tergabung dalam Satgas Indobat 02 UNAMID.
Untuk merayakan Hari Raya Idul Adha 1437 Hijriah.
Tahun ini mereka merayakan Idul Adha di Darfur, Sudan.
Pelaksanaan sholat Idul Adha dilaksanakan di lapangan Indobat Supercamp.
Bertindak sebagai imam adalah Kopda Humaidi dan Khotib Kapten Sus Bahrul Ulum.
Turut hadir pula perwakilan dari tokoh-tokoh masyarakat yang ada di sekitar Darfur, Milop, serta Milsa.
Pada perayaan Idul Adha ini, Satgas Indobat 02 Unamid membagikan 341 hewan kurban.
Kepada masyarakat lokal di Darfur, Sudan.
Terdiri dari 9 unta, 28 sapi, dan 304 domba.
Hewan kurban yang dibagikan ini seluruhnya berasal dari prajurit Garuda yang bertugas di Darfur.
Satgas Indobat 02 rencananya akan bertugas.
Tugas di Darfur selama satu tahun sejak akhir Maret 2016.